Lu ke Amira. Ya, yang bisanya cuma nyusahin dia doang. Gue pengecut. Yakin nih, mau gue kasih tahu siapa
kamu juga aneh sih jelas jelasin segala emang penting
eh ki ki ki mendingan minta maaf sekarang sama roshan
Aku tolongin, tapi.
Ngapain? Mas gantengku, mau main umpet-umpetan nih. Biar mesra gitu loh. Rizky, apa-apaan? Diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem, diem. Boleh, siapa takut. Hai Bude. Waduh, bakal ada perang nih.
Mundur ah. Udah pergi. Rizky udah pergi. Kok makin kencang sih peluknya?
Kamu deg-degan banget sih? Amira tuh belum.

eh lu mendingan keluar dari sini
Ih, salah gue apa? Kok pakai minta maaf segala? Lu nggak mau minta maaf? Enggak. Lu keluar dari sini. Gue nggak akan keluar. Orang gue ada urusan sama Amira kok. Lu aja yang keluar. Eh, lu mending
Keluar dari sini. Enggak. Sekali lagi gue bilang, Arman, nggak tahu nih, Om. Kenapa ada ribut-ribut di sini? Dia mau ribut-ribut terus.
Kamu ngapain di rumah saya? Bikin masalah lagi? Iya.
Tuan, dia tadi meluk-meluk Amira di sini.
Kamu kecil-kecil belajar jadi hidung belang ya.
Om, emang muka saya ada tampang hidung belang?
Lalu kenapa kamu peluk-peluk Amira? Bikin malu.
Kamu itu kalau di kampung sudah diarak-arak keliling kampung, tahu kamu?
Om, bukan cuma diarak, Om. Dikawinin aja sekalian.
Keluar kamu sekarang. Sebelum saya obrak-abrik wajah kamu itu.
Arman, beresin dia.
apaan sih kamu
Keluar, keluar, keluar, pulang, pulang. Pergi deh. Ah, sial banget.
Awal.
Awal ketemu kuntilanak. Emang ketemu Amira susah banget sekarang.
Pakai diusir segala lagi.
Gih, sana. Apaan sih lo rese banget sih?
Gue panggil Tuan Prabu nih.
Lo berani ngaduan ya?
Awas lu ya.
Amira ikut yuk.
Eh, gila lu mau beneran digantung sama Tuan Prabu?
udah gih pergi sana sana
Kasihan mas gantengku.
Padahal dia ke sini kan ngejar-ngejar aku.
Malah disangka mau gangguin Amira.
Jangan-jangan Tuan Prabu tahu lagi.
Kalau Mas gantengku ke sini mau ngejar-ngejar aku.
Terus Tuan Prabu cemburu.
Makanya Tuan Prabu ngusir Mas Gantengku.
Kalau nanti aku disuruh milih.
Antara Tuan Prabu sama Mas Gantengku.
Kalau punya muka eksotis kayak aku.
Mikir-mikir dulu.
Mas Iksan udah lama pulangnya.
Baru saya mau nyiapin nasi goreng kesukaan kamu, Mas.
Mira, ada apa sih pagi-pagi udah ribut?
Masa ibu nggak bolehin ayah makan masakan aku?
Sekarang gini deh.
Ayah pilih aja.
Mau nasi goreng atau nasi uduk?
Biar ayah bawa aja.
Rasanya nggak sama ya sama buatan Amira.
Bukannya aku mau bilang.
Makanan kamu nggak enak.
Aku terlalu rindu sama Amira.
ya kalau gitu nasi gorengnya aku makan
Harusnya aku yang minta maaf sama kamu ya, Mas.
Gara-gara aku mengikuti rasa cemburuku.
Mas nggak bisa ketemu lagi sama Amira.
Amira berkali-kali meyakinkan kamu kalau kamu masih hidup.
Tapi rasa marahku menutupi semuanya, Mas.
Aku berikan anak kita kepada orang yang jahat itu.
Orang yang berusaha membunuh kamu, Mas.
Perbuatanku ini nggak bisa dimaafkan.
Semuanya sudah berlalu.
Kamu nggak perlu ungkit-ungkit.
Kalau ada.